Di Palembang, Sumatera Selatan terdapat moda transportasi unik.
Di kota yang dibelah Sungai Musi itu, ada perahu penumpang khas bagi warga setempat.
Namanya perahu ketek. Ya, saat ini saya sedang berada di dermaga Pasar 16 Hilir Palembang. Saya akan mencoba naik perahu ketek untuk menyusuri Sungai Musi dan melihat sensasinya seperti apa.
Di masa lalu, perahu ini dikayuh.
Namun kemudian dayung diganti dengan mesin yang berbunyi tek tek tek sehingga Wong Kito menyebutnya sebagai perahu ketek.
Nah, enaknya menyeberang atau mau keliling wisata menggunakan perahu ketek ini.
Kita akan disuguhi dengan lalu lintas yang ada di Sungai Musi ini, termasuk kapal besar, pengangkut batu bara.
Dan tentunya jembatan Ampera yang ada di belakang saya ini.
Selain itu, kita juga disuguhi sensasi dengan arus sungai yang membuat perahu ketek ini bergoyang-goyang.
Alat transportasi ini sudah sangat
Lama ada di sana. Salah satu tukang perahu, Yusuf Muhammad misalnya, sudah 40 tahun menjadi penarik ketek.
Bersama sejumlah rekan-rekannya, ia biasa mangkal menunggu penumpang di dermaga 16 Ilir.
Para penarik ketek di satu dermaga di Palembang biasa berasal dari kampung yang sama.
Begitu juga dengan Yusuf Muhammad.
Semua temannya yang mangkal di Dermaga 16 Ilir berasal dari Kampung 5 Ulu Palembang.
Yusuf biasanya mulai menarik ketek sejak pukul 7 pagi dan baru pulang pukul 5 sore.
Selain menyeberangkan orang dari seberang ulu ke seberang ilir atau sebaliknya.
Mereka juga melayani wisatawan yang hendak ke Pulau Kemaro.
Bila mendapatkan orang yang ingin ke Pulau Kemaro.
Menurut Yusuf, di situlah mereka bisa membawa pulang uang agak lebih.
Kalau khusus nyebrang-nyebrangannya paling-paling 80-90 ribu lah.
Tapi kalau ada jalan-jalan ke Pulau Kemaro, ya tergantung tadi.
Kalau umpama 200, ya mungkin 150 lah terbawa baliknya.
Karena kan potong minyak ya untuk belanja makan ya situ bela.
Saat ini keberadaan perahu ketek agak tergerus dengan speedboat, terutama kecepatan.
Dengan speedboat, Pulau Kemaro bisa ditempuh dalam waktu hanya 30 menit pergi pulang.
Sementara menggunakan ketek bisa sampai.
1,5 jam.
Lajunya yang tidak cepat terlebih ketika melawan arus sungai.
Membuat orang lebih memilih speedboat ketika ingin berwisata ke Pulau Kemaro.
Meski begitu, mereka tetap memiliki pelanggan setia.
Kalu naik kendaraan saro.
Ndak.
Ini lemak naik ketek. Iyo.
Iyo, sampai ke tempatnya ni.
Oh, di tempat yang memang di pinggir.
Dari pinggir sungai.
tidak takut kayak gini
Takut lah, sudah lama.
Keberadaan mereka mendapat perhatian dari pemerintah setempat.
Selain memberikan pembinaan dan dermaga yang layak bagi penarik perahu ketek.
Pemerintah setempat juga berencana menjadikan perahu ketek ini menjadi perahu wisata.
Ketek ini memang menjadi sarana transportasi yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Yang nyaman, tertib, dan memberikan aspek keselamatan.
Dan juga ke depannya menjadi angkutan untuk pengembangan pariwisata air di Kota Palembang.
Menyetir perahu ketek dibutuhkan keterampilan ala bisa karena biasa.
Layaknya menyetir mobil, kita harus memperhatikan lalu lintas di sekitar.
Terlebih bila ada kapal besar atau speedboat yang bisa mendatangkan gelombang ombak.
Sehingga perahu ketek akan terasa lebih bergoyang.
Sekalian saya sudah berada di Sungai Musi, saya ingin tahu bagaimana sih cara menyetir perahu ketek ini.
Pak, ajarin saya Pak ya, belajar naik ini.
Lewat mana, Pak? Sini, Pak, ya?
Oke. Dikit-dikit bae lah.
Oh, dikit bae.
diluruskan sejajar ini pak ya
Diluruskan sejajar ini, Pak, ya.
Pak, dia ini kalau ke kiri, ke kiri juga Pak ya, lunasnya Pak ya.
Oh, depan itu.
Perahu ketek memang kalah dengan transportasi yang saat ini serba cepat.
Namun perahu tradisional ini tetap menjadi gantungan hidup ratusan kepala keluarga.
Untuk mencari rezeki di Sungai Musi.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.